Selain tempat berbelanja kebutuhan, Pasar Cihapit kini menjadi salah satu sentra kuliner di Kota Bandung.
Beragam makanan dengan berbagai konsep menarik tersedia di sini.
Salah satunya adalah kedai yang menawarkan konsep pop-up dining experience ini.
Sebelum bersantap, para pengunjung akan dibawa dalam tur singkat berkeliling kawasan Cihapit sambil mendengarkan secuplik sejarah area tersebut.
Setelahnya, pengunjung akan diajak masuk ke area kuliner Pasar Cihapit, tempat lokasi kedai berada.
Hiruk pikuk suasana pasar tradisional menjadi latar menarik yang menambah keunikan pengalaman makan yang modern ini.
Dalam satu sesi makan, kedai ini menawarkan tempat yang terbatas seperti halnya restoran eksklusif.
Sesi makan berkonsep open kitchen, sehingga pengunjung bisa melihat proses pembuatan hidangan secara langsung sembari mendengarkan kisah di balik hidangannya.
Ada 5 menu khas Sumatera yang disajikan dalam satu sesi makan kali ini.
Ada dadiah tartar yang memadukan yogurt, bawang, serta putih telur sebagai kudapan pembuka.
Lalu ada rujak samalanga segar.
Paduan berbagai buah, bumbu rujak, serta tambahan es.
Serut jeruk dan kecombrang.
Ada juga sup celor hangat dengan kuah udang, pangsit, acar bawang, dan selada roman.
Sementara serambi Sumatera menjadi menu utama.
Memadukan potongan daging ayam super lembut dengan tambahan sayur kacang panjang batoko dan kuah kari.
Sebagai penutup manis, ada menu karambia berupa es krim kelapa dengan tambahan lamang golek dan gongseng.
Kita tidak hanya sekedar makan, tapi juga sekaligus menambah.
Wawasan mengenai makanan yang kita santap tadi.
Dan dari 5 menu yang saya coba, yang paling menjadi favorit untuk saya adalah dessertnya ini ya.
Perpaduan dari es krim, ketan dengan parutan kelapa menambahkan cita rasa gurih manis yang cocok sekali sebagai makanan penutup.
Pengelola menyebut konsep pop-up dining experience dipilih sebagai perantara untuk lebih mengenalkan kekayaan kuliner Nusantara kepada masyarakat luas dengan tampilan lebih modern dan semi mewah.
Menu akan terus berganti setiap 3 bulan.
Satu sesi makan di tempat ini dibanderol dengan harga Rp385.000.
Kenapa pilihnya di pasar?
Karena pasar ini bisa didatengin sama semua orang.
Tidak ada sekat, tidak ada keseganan gitu.
Tidak ada gap sosial dan ekonomi.
Kalau misalnya teman-teman mau nyoba menu ini, nggak cuman ada di restoran bintang 5 atau hotel bintang 5.
Tapi bisa datang ke tempat public space seperti salah satunya di pasar.
Kuliner lain yang juga ramai di dalam pasar Cihapit adalah kedai ramen ini.
Aneka jenis hidangan mie ala negeri Sakura bisa dipilih mulai dari soyu yang bercita rasa gurih,
Miso yang bertekstur creamy, hingga kuah kari.
Dalam pembuatannya, adonan mie direbus terlebih dahulu, kemudian ditambahkan kuah sesuai selera.
Sajian ramen akan ditambahkan berbagai pelengkap sebelum dihidangkan.
Untuk porsinya sendiri cukup besar.
Jumbo ini dan mengenyangkan sekali.
Dan untuk kali ini saya memilih untuk mencoba ramen kari.
Kalau dari segi rasa ini karinya cukup terasa gurihnya.
Dan kita lihat sendiri juga ini menunya lengkap ya.
Ada telur, ayam, dan juga jamur sehingga membuat menu ini memang layak untuk dicoba.
Satu porsi ramen dijual di kisaran harga 35 hingga 55 ribu rupiah.
Dengan rasa yang otentik, menu ini selalu diburu para penggemar kuliner Jepang.
Suasana makan di pasar yang berbeda.
Juga menjadi nilai plus yang menarik pengunjung.
Di pasar karena emang sesuatu yang baru ya di Bandung.
Belum banyak orang yang ke sini nyobain. Dan.
Rasanya lebih clean ya, lebih otentik gitu nggak sih?
Lebih strong sih kalau buat saya.
Biasanya kan kalau ramen-ramen yang di cafe di Bandung tuh agak-agak nggak begitu strong.
Tapi kalau di sini rasanya lebih jelas lah.
Mungkin karena disesuaikan dengan lidah Indonesia kali ya.
Berbagai kedai di area kuliner Pasar Capit ini rata-rata buka mulai pukul 10 pagi.
Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.